Peristiwa bunuh diri warga negara Korea Selatan berinisial JEH terjadi 23 Februari 2022.
Pria 57 tahun itu melakukannya di kamar sebuah hotel di Solo, Jawa Tengah.
Ia menulis surat wasiat di kamarnya bahwa dia merasa terpapar virus corona karena merasakan iritasi pada tenggorokannya.
Sebelum berkunjung ke Solo, JEH sempat berkunjung ke Dalian, Tiongkok dan kembali ke Korsel Januari lalu.
Kita lihat dari kan dia meninggalkan surat wasiat itu dalam bentuk tulisan Korea.
Kemudian diterjemahkan, dia merasa dirinya karena sakit tidak sembuh-sembuh.
Kemudian dia mungkin merasa bahwa dirinya terkena virus itu.
Tetapi untuk memastikan kemarin sudah dilaksanakan uji laboratorium dan sudah ada jawabannya bahwa korban negatif terkena virus corona itu.
Jenazah JEH dikremasi di rumah duka.
Dan kremasi Tiongting Jebres Solo. Setelah itu, abunya dibawa pihak keluarga.
Minggu lalu memang ada warga Korea, karena sebelum ini juga kadang-kadang ada warga negara asing yang meninggal di Solo.
Atau di mana pun yang dimasukkan ke rumah duka Tiong Ting, biasanya dari rumah sakit.
Termasuk setelah kami cek, warga Korea tersebut dikirim dari rumah sakit, bahkan didampingi oleh petugas dari Rumah Sakit Moewardi.
Untuk dilakukan kremasi.
Dan abunya dibawa kembali ke Korea.
Dikutip dari detik.com, Kasubag Hukum dan Humas RSDM Eko Haryati mengatakan jenazah sempat dimasukkan ke ruang isolasi.
Hal tersebut dilakukan sesuai prosedur penanganan pasien yang sakit dan memiliki riwayat perjalanan dari daerah terpapar virus corona.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.